Berikutnya pemirsa, informasi tentang remaja penderita obesitas ekstrim.
Asal Karawang, Jawa Barat, Arya Permana Rabu pagi menjalani operasi.
Brachioplastik atau pengangkatan jaringan lemak berlebih di kedua lengannya.
Nah, operasi di ruang bedah sentral Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung ini.
Diperkirakan mampu mengurangi 3 kg bobot Arya Permana.
Setelah sepekan menjalani perawatan di ruang rawat Kenanga 2.
Rabu pagi menjalani operasi brachioplastik di ruang bedah sentral Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung.
Tujuh anggota tim dokter yang terdiri dari ahli bedah kulit plastik.
Ahli anak, rehab medik, serta psikiatri.
Akan melakukan prosedur pengangkatan jaringan lemak berlebih di kedua lengan remaja.
Berusia 13 tahun tersebut.
Dari operasi tahap pertama yang diprediksi berlangsung 2 hingga 3 jam.
Tim dokter memperkirakan mampu mereduksi 3 kg dari total bobot Arya yang kini 80 kg.
Jauh sudah kita lakukan persiapan fisik dan laboratorium.
Untuk menyatakan bahwa Arya sudah layak dioperasi.
Dan itu sudah dinyatakan oleh ketua tim kemarin.
Jadi hari ini kita lakukan operasi tahap pertama.
Mereduksi, mengurangi lipatan kulit yang berlebih di kedua lengannya.
Kedua orang tua yang mendampingi Arya Permana berharap.
Operasi berjalan lancar.
Agar area dapat kembali beraktivitas normal.
Kita mohon kepada seluruh masyarakat Indonesia minta doanya ya.
Kelancaran operasi hari ini.
Pak Ade, kata tim dokter akan memakan waktu berapa lama?
Dan apa yang akan dilakukan terhadap Ari?
Yang saya dengar kurang lebih sekitar 5 jam.
Untuk 5 jam karena alhamdulillah seluruh tim dokter.
Ahli bedah plastik semuanya ikut andil.
Talong rahasia.
Langkah awal sekarang itu untuk ini menghilangkan kulit yang ada di tangan.
Sebelah kiri dan kanan.
Setelah operasi tahap pertama ini, Arya Permana.
Masih harus menjalani tiga tahap operasi lanjutan.
Untuk pengangkatan jaringan lemak berlebih di seluruh bagian tubuhnya.
Tahun 2016, Arya sempat viral karena memiliki berat badan mencapai 192 kg.
Selain kesulitan beraktivitas, selama hampir 1,5 tahun.
Arya hanya bisa tengkurap di kasur.
Namun setelah melakukan diet ketat.
Olahraga dan operasi penyempitan lambung.
Berat badan Arya semakin turun.
Bahkan, kini Arya sudah bisa beraktivitas normal seperti anak-anak seusianya.
Tim Liputan CNN Indonesia.